Bu Aini tenang dulu ya.
Mudah-mudahan Zaira sudah ada yang menolong.
Sebaiknya saya telepon Mas Prabu dulu, Bu.
Loh, itu kan Rizky.
Dia sama siapa ya?
Itu tadi Rizky.
Tadi dia bilang sama tante.
Dia mau menemui salah satu temannya yang ada di dekat sini.
Dan katanya teman itu agak kurang enak badan.
Jadi mungkin Rizky mau nolongin temennya.
Kalau gitu aku turun di sini aja deh, Tante.
Siapa tahu aja Rizky perlu bantuan aku.
Waktu kita terbatas.
Sebaiknya kita tidak dapat melihat keadaan Zaira ya.
Dia yang menolongin orang ini kecelakaan dari jurang. Kamu yang nolong Zaira. Aini, Aini. Zaira lukanya cukup parah. Ayo kita